Ke informasi lain terkait keberangkatan haji, Saudara.
Sedikitnya 70 petugas catering yang melayani jemaah calon haji di Asrama Haji Embarkasi Surabaya, Jawa Timur
Pemeriksaan untuk memastikan petugas yang memasak dan menyajikan makanan untuk jemaah.
Dalam kondisi sehat dan tidak memiliki penyakit menular.
Pemeriksaan kesehatan petugas catering ini dilakukan oleh Balai Besar Kekarantinaan Kesehatan.
Petugas catering yang diperiksa kesehatannya juga harus menjaga kebersihan selama bertugas.
Pemeriksaan ini dilakukan agar memastikan petugas catering dalam kondisi sehat.
Dan tidak memiliki penyakit menular.
Sehingga makanan yang disajikan ke jemaah higienis dan steril dari sumber penyakit.
Selain tes kesehatan, juga dilakukan penyuluhan makanan yang higienis dan fresh.
Serta kelayakan untuk disajikan ke jamaah calon haji.
Selama di embarkasi Surabaya.
Sementara untuk hasilnya dari pemeriksaan kesehatan ini akan diketahui 1 hingga 2 hari.
Kemudian ada pemeriksaan rectal swab untuk mengetahui adanya penyakit menular.
Diharapkan jamaah petugas penjamah makanan tidak mengidap penyakit menular. Ya.
Hasilnya nanti dikirim ke laboratorium, untuk selanjutnya nanti diketahui hasilnya mungkin 2-3 hari.
70 orang. Mereka bagian dari?
Jelang keberangkatan haji, berbagai persiapan dilakukan petugas gabungan di Indramayu, Jawa Barat pada Jumat siang.
Salah satunya, petugas gabungan melakukan rekayasa lalu lintas dan pengamanan asrama embarkasi haji.
Kapolres Indramayu mengatakan petugas gabungan dari TNI Polri, Dishub, dan Pol PP Kabupaten Indramayu, Jawa Barat akan melakukan rekayasa lalu lintas di antaranya dengan membuat putaran di depan asrama haji.
Kendaraan rombongan jamaah calon haji dari arah Cirebon, Kuningan, dan Majalengka akan langsung masuk ke asrama haji tanpa harus memutar di pertigaan pos Lingkar Lohbener.
Petugas gabungan juga menyiapkan pengamanan di asrama.
Haji dan pengawalan keberangkatan jemaah calon haji ke Bandara.
Internasional Kertajati. Menyiapkan rencana.
petugas gabungan juga menyiapkan pengamanan di asrama
Dilintasi maupun juga di dalam lokasi.
Asrama Haji, di mana kegiatan dilaksanakan.
Polri, TNI, pemerintah Kabupaten Indramayu.
Dan juga dari Kementerian Agama. Dan ada yang berbeda.
Memang pada tahun ini, di mana pada tahun ini untuk dari arah Cirebon para bus ya yang akan masuk ke
Asrama haji yang membawa para calon jamaah haji nantinya akan langsung masuk ke pintu masuk asrama.
Haji. Ratusan jemaah calon haji asal Kabupaten Garut, Jawa Barat yang tergabung dalam gelombang
Pertama Garut dikumpulkan di asrama haji sebelum menuju ke Arab Saudi. Sebanyak 432 jemaah calon
Haji yang tergabung dalam beberapa kelompok bimbingan ibadah haji Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Yang merupakan gelombang pertama di Garut dan tergabung dalam kloter 02 di Jawa Barat secara
Resmi dikumpulkan ke asrama haji. Pelepasan jemaah calon haji ini dipimpin langsung unsur Forkopimda.
Garut. Sejumlah calon jemaah haji dan keluarga pengantar tampak terharu karena harus melepas.
Keluarga mereka. 432 jemaah calon haji ditambah 8 orang petugas haji daerah yang akan
Berangkat. Pada musim haji 2024 ini, sebanyak 2.003 calon jemaah haji akan diberangkatkan dalam
Beberapa kloter di Garut. Dari total itu, calon jemaah haji yang paling tua berusia 94 tahun dan
Termuda 18 tahun. Calon haji tahun 2024 dari Kabupaten Garut yang akan diberangkatkan pada
Gelombang pertama dengan kloter 02 sebanyak 432 jemaah ditambah petugas 8 orang. Dan insya
Allah kami sudah cek semuanya, mereka siap untuk berangkat. Mereka alhamdulillah memiliki kesehatan.
Kesabaran, ketawakalan, dan keikhlasan serta bersyukur pada Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala bahwa tahun ini mereka bisa berangkat. Jelang keberangkatan jemaah haji Indonesia,
Ke Tanah Suci, Menteri Agama mengecek kesiapan hotel dan dapur di Madinah.
Di hari ketiga kunjungannya ke Arab Saudi, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Kamar hotel dan dapur catering yang akan melayani jemaah haji Indonesia.
Menag meminta para koki untuk menyediakan makanan khas Nusantara.
Serta layanan hotel dan dapur catering yang ramah untuk jemaah lansia.
Dari data saat ini total ada 106 hotel dan 21 dapur catering di Madinah.
Yang dikontrak petugas penyelenggara ibadah haji.